Di Jalan Raya Lumajang, Kota Probolinggo, Jawa Timur, Wahyu bersama saudara-saudaranya menyuguhkan minuman setiap malamnya.
Bukan sembarang minuman, melainkan ramuan degan bakar.
Ramuan ini berasal dari degan atau kelapa muda yang dibakar dalam sebuah tong atau drum.
Setelah dibakar, degan diangkat kemudian dikupas untuk diambil airnya.
Selanjutnya, degan dibelah jadi dua.
Semakin unik, batok degan bakar ini juga dipakai untuk wadah penyajiannya.
Degan bakar ini juga bermanfaat untuk menjaga imunitas tubuh loh.
Sebab minuman ini dilengkapi dengan rempah seperti jahe, kayu manis, dan kapulaga.
Selain menghangatkan, kandungan degan bakar dipercaya bisa menambah stamina.
Lain lagi asupan menyehatkan yang ada di Desa Karangwangi
Cirebon, Jawa Barat.
Nuratika mengolah berbagai jenis rempah untuk dijadikan minuman menghangatkan tubuh.
Akhirnya lahirlah empon-empon jahe merah.
Cara membuatnya pun cukup mudah.
Jahe merah yang sudah dibersihkan, dihaluskan, dan dicampur dengan kunyit.
Kemudian diperas dan air perasannya dimasak.
Serta ditambahkan temulawak, serai, kayu manis, serta gula jawa.
Saat ini empon-empon jahe merah Nuratika pun sudah dipasarkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.